Bella nandain kalender buat apa ya?
Apa ada yang direncanain?
Kita jadi meeting kan?
Tante, kenapa sih Pangeran Kodok bisa berubah jadi baik?
Karena sebenarnya Pangeran Kodok itu adalah pangeran yang sangat baik hati.
Tapi sayangnya Pangeran Kodok itu dikutuk oleh putri yang sangat jahat.
Dan untuk mengembalikan semuanya, dia harus ketemu sama putri kesayangannya.
Supaya dia bisa berubah jadi pangeran yang baik hati lagi.
Tante, kenapa sih pangeran baik hatinya bukan papa aku aja?
Udah Kenzo, kamu lanjutin sarapan ya.
Nanti dongengnya pas malam hari aja, oke?
Kak Nur, boleh minta tolong nggak?
Ini Syifa kayaknya mau tidur. Sekalian panggilin Kak Iko untuk sarapan.
Tante, Om itu nunjukin gitar ke Om Afif loh.
Itu karena Om Afif suka gangguin orang malam-malam.
Nyanyi kok di depan rumah orang, nyanyi itu di kamar mandi sendirian dong.
Bella.
ayo ya besit makan ya
ayo ya besit makan ya
Ayo, habisin makannya.
Saya sudah buatkan perjanjian sesuai dengan klausul-klausul yang Afif minta.
Hah, ini Afif.
Afif, dari mana sih kok jam segini baru pulang?
Mama gak perlu tahu.
Mama juga gak pernah peduli kan sama perasaannya Afif.
Kok kamu ngomongnya begitu sama mama?
Ya udah sekarang gini aja deh.
Gak usah berlama-lama.
Mana surat perjanjiannya?
Sini aku tanda tangan.
Ini Afif, Tante sudah tambahkan dengan semua klausul yang kamu minta. Kamu nggak perlu menang.

Gak butuh. Cynthia, kamu ini apa-apaan?
Sih.
Cynthia, kamu ini apa-apaan sih?
Ngaco banget kamu ya. Tadi itu Afif udah mau tanda tangan surat perjanjian dan kamu malah robek-robek.
Ma, surat perjanjian itu udah gak penting lagi, Ma.
Percuma, Mama bisa lihat sendiri kan, Afif sama Bella tetap aja masih ketemuan.
Ya tapi yang.
Mah, aku punya rencana lain.
Rencana, rencana. Memang kamu itu punya rencana apa?
Ma, kalau kita masih memaksa Afif untuk tanda tangan surat perjanjian itu.
Yang ada semua keadaan malah makin kacau.
Afif akan
Makin membenci aku.
Karena dia merasa dipaksa, Ma.
Sekarang aku baru sadar.
Kalau kita ingin tetap tinggal di sini, kita nggak bisa pakai cara kasar.
Kita harus pakai cara halus.
Ma, diem dulu.
Aku yakin kok, Ma, aku akan menaklukkan hati mereka.
Aku akan jadi menantu yang baik, yang gak suka maksa.
Dan aku yakin hati mereka akan aku taklukkan.
Resikonya terlalu besar, Cynthia.
Kamu tuh lupa apa?
Kamu itu cuma ngandelin kehamilan palsu kamu.
Terus gimana kalau misalnya mereka curiga?
Perut kamu ini gak besar-besar, gak seperti orang hamil. Hah? Please, mikir. Ma.
Rencana ini itu udah aku pastiin bakalan berhasil.
Udah Mama pokoknya tenang aja.
Pasti bakal berhasil. Tenang.
Semoga saja kamu benar.
Apa pun rencana kamu, Mama dukung.
Mama harus percaya sama aku ya.
Ma, kenapa Cynthia merobek-robek surat perjanjian itu?
Mama juga gak ngerti kenapa begitu.
Mungkin mereka ada pemikiran lain kali, Pak.
Lagian kamu sih bukannya baik-baikin Cynthia, sekarang malah Cynthia jadi ngambek begitu.
Repot ya jadinya semuanya begini nih.
Papa suruh aja Afif.
Anak kesayangan papa yang ke kantor.
Aku harus pergi.
Ini semua gara-gara papa sih.
Lagian rumah di Menteng itu kan haknya Rena.
Papa kasih ke Afif.
Harusnya kasih aja Afif yang di Bandung.
Hari pertama sudah berlalu.
Udah siap meeting kan?
Bella nandain kalender buat apa ya?
Apa ada yang direncanain?
Kita jadi meeting kan?
Sylvia, Pak Arta.
Tadi Cynthia itu bilang katanya Afif nggak perlu menandatangani surat perjanjian itu.
Saya juga nggak habis pikir kenapa Cynthia mengambil keputusan seperti itu.
Berarti nggak ada persyaratan lagi dong?
Ya itu artinya perjanjian itu batal.
Tapi Cynthia masih tetap tinggal di sini.
Kan bersama kami.
Cynthia tetap tinggal di sini.
Dia tuh ngerasa sendirian.
Dia tuh ngerasa gak ada yang peduli.
Dia ngerasa gak ada yang sayang sama dia.
Gak seperti itu.
Kami pasti akan menyayangi Cynthia.
Saya akan menjaga.
Lagi pula kita kan masih satu pulau.
Kamu bisa sering-sering datang ke sini untuk melihat ya.
Tenang aja ya.
Gak usah khawatir.
Aku percaya sama kamu.
Ya harus.
Percaya banget sama kamu.
Please jaga Cynthia dan juga anaknya.
Karena biar bagaimanapun juga anak itu kan darah daging kalian.
Cucu kalian juga.
ma papa ngantur dulu ya
Ya? Kenzo, lihat deh. Dede bayinya seneng banget. Seneng ya? Seneng ya?
kenzo lihat deh
Jangan.
Gimana?
Dede bayinya kan pakai pelan.
Udah tenang aja.
Kamu sih cerewet banget.
Apa?
Kamu kenapa bawa Syifa berenang sih?
Kan tante minta tolong jagain, bukannya dibawa berenang.
kamu sih yang salah
dih kok aku kak
kakak yang salah

Kamu di mana?
Aku udah sampai danau nih.
Kita mau ngapain sih di sini?
kita mau ngapain sih disini